Kita ke informasi selanjutnya di Yogyakarta, sebuah rumah berusia 1,5 abad di kawasan Cagar Budaya Kota Gede Yogyakarta akan dijual pemiliknya.
Pasalnya, pemilik rumah tidak mampu membiayai perawatan rumah.
Ya, pemilik rumah juga mengaku ia membutuhkan dana untuk memenuhi kebutuhan hidupnya.
Jawadi menunjuk sebuah konstruksi penyangga atap yang disebut Bahu Danyang di Kampung Pekaten, Kelurahan Prenggan, Kota Gede, Yogyakarta.
Ini adalah konstruksi yang merupakan ciri khas rumah Jawa yang hanya bisa dijumpai di kawasan Cagar Budaya Kota Gede.
Kondisi kayu yang mulai rapuh ini membuat pria 71 tahun ini harus menyangganya dengan kayu dan plat besi tambahan.
Mahalnya biaya perawatan rumah berusia 1,5 abad ini membuat Jawadi berniat menjual rumah yang hanya ditinggali berdua bersama istrinya.
Rumah yang biasa digunakan untuk kegiatan sosial dan penelitian ini pernah ditawarkan tahun lalu secara daring dengan harga 2 miliar rupiah.
Namun akses jalan yang tak bisa dilalui kendaraan roda 4 membuat para pembeli tak jadi membeli.
Jawadi tahu kalau rumahnya bisa masuk kategori benda cagar budaya sesuai ketentuan Undang-Undang Cagar Budaya.
Namun ia justru tak mau rumah ini dijadikan benda cagar budaya karena dana bantuan dari pemerintah tak akan cukup membiayai perawatan rumah.
Apalagi ia juga butuh uang untuk memenuhi kebutuhan hidupnya.
Jawadi yakin rumahnya mudah laku bila dijual kepada para pemburu.

Dengan satu syarat.

Insya Allah ada, dan dia sangat peduli terhadap bangunan kuno, memperbaiki, tidak dibawa ke mana-mana.
Harapan saya dia itu betul-betul memperbaiki, membangun yang rusak-rusak.
Sehingga bangunan ini tetap eksis di Kota Gede.
Balai Pelestarian Cagar Budaya BPCB Daerah Istimewa Yogyakarta mengaku tak semua rumah.
Jawa berusia tua di kawasan Cagar Budaya Kota Gede merupakan benda cagar budaya.
Meski dimungkinkan oleh undang-undang, negara tak bisa serta-merta membeli rumah tersebut.
Dengan menyatakan rumah ini sebagai benda cagar budaya lebih dahulu.
Untuk tetap melestarikan kawasan cagar budaya, pemerintah bisa memfasilitasi jual beli dengan mencairkan investor yang mau membeli rumah ini.
Kalau negara mau semua beli kan uang negara juga nanti aset negara itu juga harus dioptimalkan.
Kalau itu kita tidak bisa.
Mengoptimalkan kan juga merugi juga negara.
Jadi kita dalam pelestarian ini memang harus mencarikan solusi.
Kalau yang semacam ini mungkin kita juga ada alternatif lain.
Penjualan rumah Jawa berusia tua bukan kali ini saja terjadi di Kota Gede.
Dalam pengamatan M. Nasir yang lahir dan besar di Kota Gede serta mengikuti sejarah Kota Gede.
Setidaknya ada 57 rumah yang sudah dibawa keluar dari Kota Gede pasca gempa Yogyakarta tahun 2006.
Pemerintah juga harusnya memberikan.
Dana untuk pemeliharaan kepada pemilik rumah-rumah tradisional Jawa di Kota Gede.
Yang sudah memelihara, menjaga 100, lebih dari 100 tahun.
Sampai gempa pun rusak sedikit, rusak sedikit mereka dandanin sendiri.
Setiap hari didatangi orang untuk belajar untuk itu, mereka memberikan.
Butuh kepedulian semua pihak termasuk pemerintah untuk tetap melestarikan bangunan.
Tua.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.